Mayoritas berkas belum disertai surat keterangan tidak pernah dijatuhi pidana penjara lebih dari 5 tahun.
Ketua KPU Jawa Tengah Paulus Widiarto di Semarang pada Senin menyatakan ada 1.911 bakal caleg yang terdaftar dari 18 partai dan calon untuk DPD sebanyak 11 berkas.
Untuk calon DPD, 10 berkas tidak lolos verifikasi.
Seluruh berkas tersebut kemudian dikembalikan ke partai dan calon DPD untuk diperbaiki.
Meski demikian, KPU Jawa Tengah akhirnya mengesahkan seluruh berkas bermasalah tersebut setelah kekurangannya dilengkapi para bakal caleg di masa perbaikan.
Ranking 1 terbanyak adalah surat keterangan pengadilan negeri.
Jadi kan bakal calon itu harus melampirkan surat keterangan dari pengadilan negeri yang menyatakan bahwa bakal calon tersebut tidak pernah dijatuhi pidana penjara karena melakukan perbuatan yang ancaman hukumannya 5 tahun atau lebih.